Hampir selama semester pertama 2018, rupiah telah terdepresiasi lebih dari 4%.
Rupiah mencapai titik keseimbangan baru di level Rp14.000 per dolar Amerika.
Lalu apa dampak pelemahan rupiah bagi kita dan perekonomian?
Mata uang Indonesia, rupiah, mengalami pelemahan atau terdepresiasi terhadap dolar Amerika.
Dolar Amerika semakin kuat akibat kenaikan suku bunga acuan Amerika.
Yang dinaikkan bertahap oleh Bank Sentral Amerika, The Fed.
Karena kondisi ekonomi mereka mulai pulih.
Lalu, apa dampaknya rupiah yang melemah ini buat kita?
Sejumlah sektor usaha memang diuntungkan oleh kenaikan dolar ini, misalnya pariwisata.
Namun, untuk dunia usaha yang komponen bahan bakunya mengandalkan impor,
Biaya produksi akan membengkak.
Belum lagi bila mereka memiliki utang luar negeri dalam bentuk dolar.
Biaya produksi yang bengkak ini bisa memicu efisiensi di perusahaan.
Dan berujung pemutusan hubungan kerja.
Untuk masyarakat, nilai tukar yang sudah menyentuh level Rp14.000 per dolar Amerika ini.
Bakal berdampak langsung pada kenaikan harga.
Sejumlah komoditas yang kita konsumsi sehari-hari.
Sebagian besar diimpor dari berbagai negara.
Kedelai, bawang putih, jagung dibeli menggunakan dolar Amerika.
Nah, jika biaya impornya naik karena dolarnya yang mahal,
Harga jual barangnya ikut naik.
Dan ini memicu inflasi.
Tapi, kenaikan gaji tidak signifikan dalam 3 tahun terakhir.
Sehingga daya beli masyarakat rendah dan ini menahan laju pertumbuhan ekonomi.
Yang berbahaya dari depresiasi nilai tukar rupiah itu.
Itu adalah kecepatannya.
Jadi bukan misalkan.
Rupiah 14.000, rupiah 15.000, bukan itu.
Tetapi lebih ke arah kecepatannya.
Semakin dia cepat terdepresiasi,
Pebisnis kan mempunyai rencana 1 tahun ke depan.
Itu akan berubah tuh semua rencananya.
Rencana untuk gaji karyawan itu bisa berubah juga.
Rencana untuk membeli mesin baru.
Rencana untuk membeli bahan baku gitu ya.
Itu semua akan berubah.
Bahkan rencana untuk melunasi utang luar negeri.
Kalau untuk perusahaan-perusahaan atas.
Banyak utang luar negerinya itu pakai hedging gitu ya.
Atau lindung nilai.
Tetapi untuk yang menengah atau hampir menengah ke bawah.
Tapi dia punya utang luar negeri.
Wah, itu selisih kursnya bisa sangat merugikan.
Masih ingat krisis moneter tahun
Rupiah loncat tinggi dari Rp2.000 ke Rp16.800 per dolar Amerika.
Kenaikan dolar yang dramatis membuat perusahaan bangkrut.
Bank tutup karena kredit macet.
Sampai terjadi penarikan dana nasabah secara besar-besaran.
Pengangguran meningkat, perekonomian pun lumpuh.
Sedangkan kondisi sekarang,
Apa pun kondisi ekonomi yang terjadi di Amerika Serikat,
Bisa dirasakan langsung oleh sektor ekonomi terkecil sekalipun di Indonesia.
Karena sudah terafiliasi dengan kredit perbankan.
Dan kegiatan ekonomi struktural.
Saat ini pun,
Kecepatan depresiasi rupiah di luar prediksi.
Dan pelemahannya yang tercepat di Asia.
Namun pemerintah meyakinkan.
Kondisi saat ini berbeda dengan tahun 19.
Namun koreksi dari mata uang kita itu.
Masih di dalam range yang tetap stabil.
Atau dalam artian menjaga stabilitas jangka menengah panjang.
Artinya memang ada range.
Yang kemudian kita akan jaga.
Supaya BI, pemerintah, OJK terus memastikan bahwa sektor keuangan akan tetap sehat.
Indonesia bisa tumbuh.
Namun pertumbuhannya harus sustainable.
Dan BI bisa melakukan stabilisasi apabila diperlukan.
Yaitu melalui bauran kebijakannya.
Jadi ini adalah mekanisme yang sama sekali berbeda.
Dibandingkan pada saat 20 tahun yang lalu.
Waktu itu saya belum jadi menteri.
Jadi, perusahaan pun harus melakukan langkah antisipatif.
Dan strategi bisnis baru agar bisa bertahan.
Misalnya, mengkonsumsi produk dalam negeri.
Untuk mengurangi ketergantungan impor.
Selain itu, perlu kerjasama baik pemerintah dan dunia usaha.
Untuk meningkatkan kunjungan wisatawan asing.
Yang melihat perjalanan Indonesia semakin murah.